Setelah sempat ditutup, hari ini Rumah Lembang yang menjadi markas pemenangan pasangan calon gubernur DKI Jakarta.
Basuki Cahayapurnama dan Djarot Saiful Hidayat kembali dibuka.
Di rumah Lembang ini, Ahok mengutarakan berbagai programnya serta meminta doa dari pendukungnya terkait debat.
Yang akan diadakan 13 Januari mendatang.
Setelah ditutup untuk umum sejak akhir tahun 2016.
Rumah tim pemenangan calon gubernur nomor urut 2 yang berlokasi di Taman Danau Lembang, Menteng, Jakarta Pusat.
Dipadati ribuan warga Jakarta Kamis pagi.
Di Rumah Lembang, Ahok mengutarakan beberapa program unggulannya.
Antara lain Ahok berencana membuka dua perkulakan atau tempat membeli barang dalam jumlah besar.
Di Terminal Pulo Gebang dan Pasar Kramat Jati.
Perkulakan tersebut diharapkan dapat membantu menggerakkan roda perekonomian rakyat.
Ahok sempat menyinggung usaha kecil dan menengah atau UMKM.
Dirinya meminta agar para pengusaha memiliki rekening di Bank DKI.
Agar dapat mempermudah Pemprov.
DKI memberikan kredit senilai 1 miliar rupiah per tahunnya.
Tidak hanya itu, Ahok juga membahas mengenai ruang terpadu ramah anak atau RPTRA.
Rencananya Ahok ingin membangun 200 RPTRA yang dibagi penggarapannya.
Antara pihak swasta dan Pemprov DKI.
Ahok juga sempat meminta dukungan serta doa dari para warga.
Terkait debat kandidat yang akan diadakan tanggal 13 Januari mendatang.
Dirinya minta didoakan agar bisa mengendalikan diri serta perkataannya pada debat tersebut.
Rama Aditya Dharma, CNN Indonesia.